Kita ke informasi pertama, asrama mahasiswa Papua di Semarang didatangi warga dan anggota Ormas.
Karena dianggap melakukan kegiatan yang mengarah pada perpecahan bangsa dan negara.
Ketegangan sempat terjadi ketika mahasiswa Papua penghuni asrama justru tersinggung.
Dengan adanya spanduk yang dipasang warga di depan asrama yang terkesan menuduh.
Asrama mahasiswa Papua di Jalan Tegalwaru 2 Semarang, Jawa Tengah Minggu siang.
Didatangi sejumlah warga dan anggota kelompok organisasi kemasyarakatan.
Warga bermaksud mengingatkan agar mahasiswa Papua penghuni asrama.
Tidak melakukan aktivitas atau kegiatan yang mengarah pada perpecahan bangsa dan negara.
Khususnya hasutan untuk memisahkan diri dari NKRI.
Suasana menjadi tegang ketika penghuni asrama Papua justru menilai sikap warga lah.
Yang berlebihan dan diskriminatif.
Hal ini terkait dengan dipasangnya spanduk yang seolah menuduh asrama mahasiswa Papua.
Tidak mengibarkan bendera merah putih, dan lainnya.
Makanya kami pasang spanduk warga Kelurahan Candi menolak asrama.
Sama untuk kegiatan yang mengarah ke pemisahan Papua dari NKRI.
Tadi pagi sempat insiden mereka menolak pemasangan itu.
Spanduk, Minta dicopot. Spanduk, ya.
Kenapa alasannya dicopot?
Kami nggak setuju. Lah kamu warga Indonesia enggak?
Kalau warga Indonesia kenapa keberatan?
Kalau kamu minta dicopot berarti kamu bukan warga negara Indonesia, silakan pergi dari sini.
Nah, saya ingin menegaskan bahwa asrama ini tidak ada sesuatu yang harus ditakutkan.
Baik warga maupun pemerintah setempat. Kebetulan kami asrama ini.
Adik-adik ini adalah bagian daripada pemerintah.
Kenapa? Karena ini adalah aset negara yang dikelola oleh negara.
Yang dipergunakan untuk mahasiswa tinggal untuk melakukan.
Kegiatan perkuliahan sekolah.
Jadi tidak ada unsur bahwa keberadaan asrama sini akan mengancam kedaulatan.
Mengancam NKRI yang sudah 74 tahun ini merdeka, tidak perlu ditakutkan.
Oleh warga, para penghuni asrama Papua ini pun diminta identitasnya untuk didata.
Karena dianggap banyak penghuni asrama yang keluar masuk dengan bebas.
Ketegangan berakhir setelah aparat Polri dan TNI melakukan mediasi.
Dan meminta kedua pihak saling menahan diri.
Untuk menyelesaikan masalah.
Oleh petugas, warga dan ormas diminta untuk membubarkan diri.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah. Lengkap di bawah.